Nah, yang berikutnya juga masih berhubungan dengan Ahmad Dhani, ini tentang anaknya sendiri ya.
Abdul Qadir Jailani alias Dul, musisi sekaligus putra bungsu Ahmad Dhani menciptakan lagu buat tim sepak bola kesayangannya, Persebaya Surabaya.
Jadi pas ya kalau ada istilah buah jatuh tak jauh dari pohonnya, tapi bukan masalah kasus, melainkan darah seninya.
Dul mengaku terinspirasi membuat lagu ini karena ia kagum atas dukungan Bonek kepada tim Persebaya.
Di Surabaya aku bertemu sahabat pagiku. Ngono ya wis.
Inilah sepenggal lagu ciptaan Abdul Qadir Jailani atau Dul yang ia nyanyikan saat menunggu pemeriksaan ayahnya Ahmad Dhani Prasetyo di ruang Cybercrime Mapolda Jatim Senin sore.
Lagu berjudul Di Surabaya ini khusus ia ciptakan untuk kesebelasan Persebaya Surabaya dan Bonek.
Kecintaan Dul terhadap Persebaya Surabaya bermula saat dirinya menyaksikan laga Persebaya menghadapi Persinga Ngawi di Stadion Gelora Bung Tomo setahun silam.
Saat itu Dul hadir sebagai tamu khusus dan didaulat menyanyikan lagu Persebaya Emosi Jiwaku dan Anthem Song for Pride.
Usai menyaksikan pertandingan yang dimenangkan Persebaya dengan skor 4-0, Dul pun kagum dan semakin mencintai Persebaya.
Dukung Persebaya dari Liga 2, ngikuti sampai sekarang masih cinta Persebaya.
Dan waktu itu sempat.
Manggung juga di Gelora Bung Tomo, alhamdulillah saya juga nangis.
Memang Persebaya, saya memang berdarah Surabaya, jadi dan saya kurang berdarah Jakarta.
Jadi ya saya dukungnya Persebaya sampai.
Saat ini Persebaya Surabaya tengah berada dalam tren bagus.
Setelah secara berturut-turut berhasil mengalahkan tim bertabur bintang seperti Persib Bandung, Persija Jakarta hingga PSM Makassar dengan skor telak.
Selanjutnya Persebaya akan menghadapi tim kuat.
Bali United pada akhir pekan nanti.
Seperti diketahui, Bali United diperkuat oleh beberapa selebritas lapangan sepak bola.
Seperti Irfan Bahdim dan Stefano Lillipali.
Dul berharap Persebaya Surabaya bisa terus bersaing dengan tim-tim besar Indonesia lainnya dan bisa menjadi juara.
Rencananya lagu berjudul Di Surabaya ini akan ia luncurkan tahun depan dan bisa menjadi kejutan buat Persebaya dan Bonek Mania.
Lukman Rozak, Surabaya.